Kementerian Pertahanan mengajukan usulan rencana kebutuhan pinjaman luar negeri untuk tahun 2020 hingga 2025 ke Kementerian PPN Kepala Bappenas.
Jumlah pinjaman yang diajukan lebih dari 20 juta dolar atau sekitar 296 miliar rupiah.
Surat pengajuan itu telah dikirimkan Juli lalu kepada Kementerian PPN Kepala Bappenas.
Dana tersebut diperlukan untuk membiayai modernisasi alutsista TNI.
Di antaranya pembelian pesawat tempur, tank, kapal perang hingga kapal selam.
Kementerian PPN Kepala Bappenas mengaku sudah menerima surat tersebut dan saat ini masih mengkaji usulan itu.
Detail belanja alutsista tidak bisa dibeberkan ke publik karena alasan rahasia negara.
Dalam RAPBN 2021, anggaran Kementerian Pertahanan mencapai lebih dari 130 triliun rupiah.
Kita bukan dalam proses menyetujui atau tidak menyetujui, itu kan usulan.
Nanti kita lihat ke kapasitas kita membiayain, kan ada rupiah murninya, kemudian mengenai sumber-sumber pembiayaannya.
Lalu kita lihat apakah itu memang diperlukan atau tidak diperlukan.